Kamu ini apa-apaan sih?
Eh, aku udah denger semuanya ya.
Aku gak mau anak aku itu dididik secara kekerasan seperti ini. Aku gak mau.
Aku juga gak mau anak aku itu tumbuh seperti preman kayak kamu.
Asal kamu tahu.
Aku mau anak aku itu tumbuh besar.
Dan sifatnya itu seperti Salma, bukan seperti kamu.
Ada telepon masuk.
Kita kasih kesempatan ya.
Halo, Suara Hati Ibu, selamat malam.
Anak kecil ya?
Ini Radio Damai FM.
Bukan taman kanak-kanak.
Aku mau ikutan suara hati ibu.
Boleh nggak, Kak?
Boleh, boleh, boleh.
Silahkan kamu cerita deh, Rizky.
Kak Fitri akan menjadi pendengar yang baik kok.
Bye.
Aku
Halo? Maaf, Kak.
Tadi mama.
aku mau ikutan
Oh, oke.
Jadi kamu bilang kamu kenal sama Bu Salma yang tadi nelfon?
Aku kangen banget sama ibu.
Tapi aku gak tahu ibu sekarang lagi di mana.
Semoga Bu Salma masih dengerin kita ya, Dek.
Kalau misalnya Bu Salma masih standby di dekat radio.
Tolong telepon ke nomor yang tadi ya.
Soalnya ada Deriski di sini dan kayaknya dia kangen berat sama Bu Salma.
Tapi kayaknya Bu Salma sudah tidak dengerin radio.
Tapi jangan sedih.
Gimana kalau besok kamu telepon lagi ke sini jam
7. Nanti Kak Fitri akan minta tolong sama Bu Salma untuk telepon ke sini juga.
Jam 7, Kak.
Biar cerita kamu sama Ibu Salma bisa didengerin sama semuanya.
Tapi aku usahain, Kak.
Sampai besok ya, Ade Rizky.
Pertemukanlah hamba dengan Rizky.
Jadikanlah pertemuan kami pertemuan yang tanpa ada perpisahan lagi, ya Allah.
Mama kangen sama Rizky.
Hamba mohon ya Allah.
Ini akan jadi yang pertama.
Suara Hati Ibu kedatangan seorang penelpon anak kecil.
Siapa tahu itu bisa menaikkan rating kita.
Tapi yang paling penting menjadi bermanfaat bagi pendengar.
Ya ampun, diteriakin dari tadi.
Jadi gara-gara ini.
Kamu jadi malas bangun, hah?
Udah sekarang kamu cepet bangun.
Mandi dan langsung sekolah.
Cepetan. Males banget sih jadi anak.
Eh, gak usah urusin ini foto.
Aku kangen banget.
Kamu ini apa-apaan sih?
Aku udah denger semuanya ya.
Aku nggak mau anak aku itu.
Dididik secara kekerasan seperti ini.
Aku gak mau.
Aku juga gak mau anak aku itu tumbuh seperti preman kayak kamu.
Aku mau anak aku itu tumbuh besar.
Dan sifatnya itu seperti Salma.
Bukan seperti kamu.
Darah daging aku, bukan Salma.
Kamu memang ibu kandungnya.
Itu emang darah daging kamu.
Sifatnya, sifat ibu tirinya itu.
Jauh lebih baik daripada kamu.
Saya pamit, Papa ya.
Papa akan anterin kamu ke sekolah.
Salma udah minggat dari rumah ini.
Tapi tetep aja jadi masalah.
Udah semuanya, sayang.
Buku ketinggalan nih.
Semuanya nih.
Oke, sini aku bantuin.
Biar papa isi.
Biar ganteng.
Papa kenapa sih nggak nyebut ibu?
Bukannya papa nggak mau jemput ibu, nak.
Tapi papa itu gak tahu.
itu dia kita
Alamat ibu di mana?
Kalau papa tahu.
Nanti Papa jemput.
Pasti dong, pasti akan Papa jemput.
Pah, nanti malam boleh nggak? Ya.
Kalau papa bolehin.
Kalau kamu itu pinjam handphonenya papa.
Emang buat apa?
Buat cari alamat Ibu.
Emang kamu tahu?
Alamat ibu di mana.
Papa itu kan selalu percaya sama gendernya papa.
Jadi boleh nggak, Pak? Ya.
Pasti boleh dong.
Tapi kalau udah kamu tahu alamatnya ibu.
Kasih tau papa.
Biar aku jelasin semuanya.
Enggak, Mas, aku tuh capek.
Kamu tuh janji, janji, janji gak ada yang kamu tepatin.
Ya aku ngerti, Salma.
Aku itu selama ini kerja.
Aku benar-benar minta maaf.
Salma tunggu, Salma tunggu.
Biar aku jelasin ya.
Aku ngelakuin ini semua.
Itu demi masa depan kita.
Aku mau.
aku mau menikah sama kamu

aku janji aku gak akan ngapain lagi
Aku janji aku gak akan ngulangin lagi.
Jadi, pendengar Suara Hati Ibu.
Rizky mulai merasakan ada perbedaan.
Kekurangan kasih sayang.
Tapi dengan ibu tirinya.
Dia malah berkelimpahan kasih sayang.
Dan itu yang membuat mamanya.
Mah, ibu ada di mana?
Kamu ini pulang sekolah nyarinya tuh ibu-ibu aja.
Orang tua kamu itu mama.
Yang lahirin kamu itu mama.
Tapi Ma, aku pengen ketemu sama ibu.
Dia sibuk. Sekarang kamu balik ke kamar, ganti baju kamu.